3 tiap Jumat eksklusif di GTV.
saya harus bertanggung jawab pada ya gar
Gak usah udah ya, Put.
Iya, gue tahu, Ki.
Ketakutan yang selama ini lo takutin ternyata terjadi juga.
Gue temenin lo ketemu sama nyokap lo.
Ada apa, Din?
Barusan ada kurir yang antar makanan ini untuk Pak Alex.
Kayaknya saya nggak pesen makanan deh.
Salah antar kali.
Makanan ini ditujukan untuk Pak Alex.
Tapi siapa yang kirim pesanannya nih?
Tadi sih kurirnya bilang kalau makanan ini dari pangeran.
Ya udah kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Oke Lin, makasih.
Semoga makanan ini bisa mengingatkan papa momen bahagia kita berdua.
Kita sering makan ini sama-sama sambil tertawa lepas berdua tanpa beban.
Selamat makan, Pa.
Yakin.
Makanan favorit aku.
Papa benar-benar terharu, Pangeran.
Atas yang kamu lakukan buat Papa.
Berarti pangeran masih perhatian sama aku.
Aku merindukan masa-masa itu.
Maafin Pak Pangeran.
Maafin Papa, Pangeran.
Kalau selama ini.
Papa sering maksain kamu.
Untuk ngikutin kehendak papa.
Papa harap kamu ngerti, Pangeran.
Semua ini Papa lakukan juga untuk kamu.
Biar saya anterin kamu ketemu ibu kamu, yuk.
gak usah usus
Biar gue yang temenin lo ya.
Biar gue yang anterin lo ketemu sama ibu.
Kamu nganterin Putri pakai apa, Prince?
Ya naik motor Pak Regar lah.
Saya pinjam dulu sebentar, Pak Regar.
Yang penting saya bisa temenin usus goreng ketemu sama ibu.
Nggak usah, biar saya aja.
Enggak.
Saya harus bertanggung jawab, Pak Regar.
Gak usah udah yuk.
iya gue tau ki
nanti lebih jauh
nanti jadi gila
Ketakutan yang selama ini lo takutin ternyata terjadi juga.
Gue temenin lo ketemu sama nyokap.
Kulkas.
Biar gue yang temenin usus goreng.
Gue mau ketemu sama ibu.
Biar gue yang jelasin semuanya.
Kalau ini semua tuh salah gue. Beasiswa usus goreng.
Dicabut tuh karena gue, bukan karena usus goreng.
Dan gue harus bertanggung jawab.
Karena ini adalah masalah yang udah gue buat.
Ini bukan waktunya untuk caper.
Di depan Putri atau Tante Nawang.
Gue mau bertanggung jawab atas perbuatan yang gue bikin.
Biar gue aja yang nemenin.
Udah batu bata.
Lo gak perlu bertanggung jawab.
Karena ini bukan salah lo, ini salah gue.
Harusnya emang dari awal gue gak perlu bohong sama ibu.
Biar gue sama Rizky aja ya.
Gue mau nemenin lo ketemu sama ibu.
Biar gue yang jelasin ke ibu.
Udah gak apa-apa.
Maafin gue, batu bata.
Lebih baik lo gak usah anterin gue.
Gue gak mau ibu tahu kalau beasiswa gue dicabut karena ada hubungannya sama lo.
Ini demi kebaikan lo sendiri, Batu Bata.

Kita harus susul mereka.
Saya yakin usus goreng butuh saya.
Ayo buruan, Pak Regar.
Yang mau dinner bawaannya senyum-senyum terus.
Iya dong, Jo.
Malam ini adalah malam yang spesial buat saya sama Bu Nawang.
Udah lama nih, Jo. Doain ya.
Pokoknya kalau Pak Bos happy, saya ikut happy juga, Pak Bos.
Hani, kamu kok belum siap-siap? Kita mau dinner nanti malam.
Ya, aku cuma mau pastiin aja ke Daddy.
Kalau misalnya pangeran jadi datang atau enggak sih?
Kalau enggak ya aku nggak mau siap-siap.
Pangeran pasti datang.
Yaudah deh, kalau gitu aku siap-siapnya pas pangeran datang aja ya.
Soalnya nanti aku udah dandan cantik-cantik, udah rapi, tiba-tiba zonk dia gak datang.
Kan percuma, Dad.
Mel ini lama-lama nguji kesabaran saya, Jo.
Sabar, Pak Bos.
Gantengnya jadi luntur.
Ingat, nanti malam Pak Bos ada janji.
Dinner sama mama muda.
Saya siap-siap dulu ya.
Teh, kembang udah siap kan?
Kembang tujuh rupa kan, Pak Bos?
Saya mau mandi kembang dulu.
Ibu pasti kecewa banget sama gue ya, Ki.
Tadi di telepon ibu bilang apa? Ibu marah banget ya?
Dari nada bicaranya sih nyokap lu kecewa banget.
Apalagi pas tahu gue ikut bohongin dia.
Lo jadi ikut kebawa-bawa dalam masalah ini.
Kalau aja dari awal gue ikutin omongan lo, pasti ini gak akan kejadian.
Gue nyesel banget sekarang.
Gak ada yang perlu disesalin.
Gue temenin lo ketemu sama nyokap lo ya.
Kita hadapin ini sama-sama.
gak usah ki
Gak usah, Ki.
Biar gue sendiri aja.
Gue gak mau lo makin kebawa dalam masalah ini.
Nanti gue juga bilang sama ibu.
Kalau lo bohong karena gue suruh.
Padahal lo udah suruh gue jujur dari awal.
gak usah ki
Ya ampun, gue mau pakai dress yang mana ya?
Makanya baju gue tuh banyak banget yang baru.
Udah pernah dipakai, nggak boleh sekali pakai buang.
Ini bakal jadi pertama kalinya dinner setelah drama-drama gak jelas.
Semua enggak, enggak, enggak. Ini.